Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat memanggil seluruh direktur utama.
Atau pemimpin perusahaan dari kontraktor proyek infrastruktur.
Pemanggilan ini dilakukan setelah robohnya pier head tiang proyek Tol Bekasi Cawang, Kampung Melayu.
Sekali lagi terjadi pada pagi hari, pada malam pagi hari.
Jadi kita tidak lihat metodologinya, ini siapa yang bekerja.
Apakah yang shift siang bekerja lagi atau memang yang shift ketiga.
Ini juga kita harus cek lagi.
Itu yang pertama yang harus kita lakukan. Ya.
Seberapa lama tergantung nanti evaluasinya.
Setelah dievaluasi dilaporkan kepada Ketua Komite Keselamatan Konstruksi hasil evaluasinya tadi.
Dibantu oleh Direktur Bina Marga, Direktur Jenderal Bina Marga.
Untuk disampaikan, untuk diputuskan go or no go kembali.
Jadi nanti go or no go-nya tergantung hasil evaluasinya dan tidak harus bersamaan.
Oh, ini ruas ini go, yang ini nanti dulu, ini go.
Tapi sekarang ini berhenti semua, sementara.
Bukan moratorium pembangunan infrastruktur.
Tapi penghentian sementara pekerjaan-pekerjaan yang di atas permukaan tanah.
Yang kedua, hasil evaluasi dari Komite Keselamatan Konstruksi.
Akan kami berikan kepada misalnya kemarin kalau yang di Suta.
Kepada Menteri Perhubungan yang project owner-nya.
Termasuk sanksi-sanksi apa yang akan diberikan kepada konsultannya, kepada pelaksananya.
Kepada, kalau kami di PU kan ada Satker, ada PPK, ada Kasubdit, ada Direktur.
Itu yang ambil sanksi saya.
Kalau itu memang proyeknya PU.
Nah, kebetulan ini proyek-proyek investasi yang dibuat.

Kami bertiga satu kesatuan ya, karena pembangunan infrastruktur.
Kami memberikan rekomendasi pada Ibu Menteri BUMN.
Ibu Menteri BUMN yang ambil sanksinya.
Baik kepada tentunya kepada para penanggung jawab proyek.
Apakah kapronya, apakah GM-nya, apakah pengawasnya.
Itu nanti Ibu Menteri BUMN yang memberikan sanksi.
Dan pasti ada sanksinya.
Saya kira dua hal itu yang kami bahas siang ini.
Mohon maaf pertanyaan-pertanyaan.
Ini kan ada ratas jam 2 ya.
Jadi silakan bertanya tapi jangan.

Dua saja ya, dua saja. Mana? Untuk proyek-proyek yang dihentikan itu kalau sudah diadres ini berapa banyak ya, Pak?
Seluruh proyek di Indonesia.
Mau tol yang ada di Sumatera, tol di Trans Java, tol Kalimantan, tol Sulawesi.
Jembatan Papua.
Ya, LRT. Termasuk swasta ya, Pak?
Pak, satu lagi untuk target pembangunan sendiri.
lrt juga berarti
Ya.
tapi kan di depan turun ada
Iya, pokoknya. Ya. Pak Bas, apakah ini akan mengganggu target pembangunan yang diinginkan Presiden, Pak?
No, ini perintah Presiden.
Penghentian sementara untuk devaluasi ini adalah perintah Presiden.
Kalau evaluasinya, Pak, berapa lama?
Tapi penghentiannya sekarang ini berhenti.
Tapi nanti go or no go-nya tergantung hasil evaluasinya.
Ya. Pak, untuk hasil investigasi kecelakaan sebelumnya?
soal itu apa
soal itu apa
soal itu apa
Kecuali dalam program.
Aniesnya sendiri, Pak, yang bilang?
Itu penanggung jawabnya Menteri PUPR.
Ya, kita akan perhitungkan.
Ini kan nggak mungkin setahun berhenti.
Mana yang akan dievaluasi duluan.
Pak.
Investigasi kecelakaan sebelumnya.
Itu termasuk evaluasi kami.
Nanti akan kami rekomendasikan kepada Ibu.
kalau yang sebelumnya gimana
Kalau memang ada kesalahan human error.
Pasti akan memberikan sanksi. Sanksi terberatnya apa sih, Pak? Kalau yang sebelumnya gimana, Bu? Kan sudah ada tuh kecelakaan sebelumnya. Itu hasil investigasinya seperti apa?
Ya, kalau yang.
Kalau yang LRT yang kemarin HK itu juga sudah kena sanksi, di grounded.
Para pelaksananya masuk kantor.
Pak, ini kan ada di lingkup Kemenhub, ada di BUMN, kemudian ada PU yang menjadi koordinator atau yang melaporkan nanti siapa, Pak?
Yang melaporkan apa?
Menyampaikan hasil evaluasi itu ada di siapa?
Ke Menteri PU.
Karena Komite Keselamatan Konstruksi ada di sini.
Tapi bukan Menteri PU hanya by law sebagai penanggung jawab pembangunan infrastruktur.
Sedangkan komitenya terdiri dari para pakar.
Ya. Pak, yang soal LRT tadi sudah ada penyebabnya berarti ya, Pak? Soal mana? LRT yang kemarin itu, Pak. Hasil evaluasinya seperti apa, Pak? DDT itu? Double. Yang Japro.
lrt yang kemarin itu
Oh, belum, belum.
yang di jakpro
Belum, masih di.
kalau lrt belum

BDT, ada Batang Semarang, itu lagi kita evaluasi.
Oh, masih berproses.
Yang sudah baru yang Suta yang paling.
Itu yang suka bagaimana?
Dibongkar semua, Pak?
iya saya sudah kirim cerah ke belakang
itu apa karena pak
Karena desainnya salah.
Pak, untuk sanksi yang lebih tegas kepada waskita gimana, Pak? Apa?
Untuk sanksi yang lebih tegas kepada wasit kita seperti apa, Pak?
Apakah akan dicabut izinnya atau gimana?
Sanksi terberatnya apa, Pak?
Pak, sanksi terberat kalau sudah keluar hasil ininya apa, Pak?
Sanksi yang terberat yang diterima dari pihak kontraktor atau yang penanggung jawab? Kita.
Lihat di Undang-Undang Jasa Konstruksi.

Berapa jumlah proyek yang di hold, Pak? Totalnya.
Berapa Pak? Total jumlah proyek yang on hold itu ada nggak? Berapa? Berapa? Berapa?
Yang jelas saya sudah sampaikan seluruh Indonesia.
Ada jembatan Musi misalnya kan.
Kalau ruas tol Sumatera kan ruas.
Nah, itulah Kementerian dari PUPR yang telah menyatakan bahwa evaluasi selanjutnya akan ditangani oleh Bina Marga.
Dan untuk sanksi atas Waskita Karya atas kecelakaan Becakayu masih menunggu hasil investigasi.